Aksi massa ini merupakan serangkaian demonstrasi yang telah berlangsung di Sri Lanka.
Itu satu pertanyaan yang bagus sekali, tetapi pada waktu itu jujur.
Geographically and temporally in anywhere in Australia.
Dan sementara karena vaksinasi di Indonesia saat ini masih belum bisa untuk anak-anak.
Dan tapi kali ini sempat berbicara, saya mau menyampaikan soal COVID malah.
Itu penyalurannya lebih baik begitu.